Saudara, mobil sport menabrak kantor Polrestabes Medan, Sumatera Utara.
Sebelum menyangkut di dinding, mobil Porsche ini juga menabrak mobil lain yang sedang parkir.
Mobil Porsche ini tersangkut di dinding pagar Satuan Samapta Polrestabes Medan, Sumatera Utara.
Sebelum tersangkut di tembok, mobil yang dikendarai perempuan berusia 50 tahun ini
Lebih dulu menabrak sebuah minibus dan kemudian terpental.
Pengemudi mobil Porsche beserta satu penumpangnya selamat dan kondisi tanpa luka dalam kecelakaan ini.
Polisi belum menyimpulkan penyebab kecelakaan.
Apakah karena pengaruh minuman keras, narkoba, atau karena mengantuk?
Pengemudi mobil akan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk pemeriksaan urin.
Akibat kejadian ini, mobil Porsche dan satu minibus serta pagar kantor Satuan Samapta Polrestabes Medan rusak parah.
Menyenggol atau menabrak satu unit mobil Avanza yang sedang parkir di sebelah kiri jalan.
Menabrak Avanza, mobil Porsche itu kehilangan keseimbangan.
Menabrak lagi tiang listrik yang juga di kiri jalan yang letaknya berdekatan.
Kemudian menyenggol ada warung yang di depan kantor Satsamapta sebelah kanan.
Sebelah kanan pintu masuk, nah, baru dia berakhir dalam posisi yang bagian belakangnya berada di tembok kantor Satsamapta.
Sepanjang penelusuran tadi di TKP tidak kita temukan bekas pengereman.